Pada hari ini juga Dewan Perwakilan Rakyat DPR akhirnya mengesahkan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang atau Perpu nomor 1 tahun 2016.
Yang merupakan perubahan kedua atas Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2002 tentang Perlindungan Anak.
Namun fraksi Gerindra menolak pengesahan Perpu tersebut.
Rapat pengesahan digelar dalam paripurna di gedung DPR Rabu pagi, dipimpin oleh Wakil Ketua DPR Agus Hermanto.
Turut hadir Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Yohana Yambise.
Salah satu poin penting dari Perpu ini adalah penambahan hukuman kepada pelaku kekerasan seksual dengan sanksi hukuman kebiri kimia.
Dan sebelum disetujui, penetapan Perpu ini sempat ditolak oleh dua fraksi di parlemen, yaitu fraksi Partai Gerindra dan fraksi PKS.
Namun akhirnya mereka menghormati keputusan mayoritas fraksi hingga akhirnya Perpu ini disahkan dengan beberapa catatan.
Dan jikalau mayoritas fraksi di DPR RI ini menyetujui.
Kami dari fraksi Gerindra menghormati keputusan tersebut.
Tetapi berdasarkan prinsip, kami harapkan nanti ditambahkan sebagai catatan bahwa fraksi Partai Gerindra masih belum bisa menyetujui.
Bahwa setelah disahkannya tetap akan ada revisi Undang-Undang Perlindungan Anak untuk bisa lebih komprehensif.
Diimplementasikan secara Kalaupun kami harus setuju mengikuti pendapat mayoritas fraksi-fraksi, maka catatan yang terpenting yang tidak boleh terpisahkan bukan saja disepakati oleh fraksi-fraksi, tetapi di sini ada pemerintah, ada menteri, kita harus bersepakat bahwa Perpu ini nanti kita akan revisi, dibuat undang-undang yang lebih komprehensif.